Kabupaten Bogor memberlakukan perda larangan buang sampah dengan sanksi denda 50 juta rupiah hingga kurungan 3 bulan.
Aturan ini untuk memberi efek jera pada warga yang kerap membuang sampah di bahu jalan dan juga aliran sungai.
Aksi nekat membuang sampah di bahu jalan seperti ini akan jadi masalah serius untuk pelakunya.
Pemerintah Kabupaten Bogor mulai memberlakukan perda baru larangan buang sampah sembarangan.
Berupa ancaman denda sebesar 50 juta rupiah serta 3 bulan kurungan.
Satgas sampah dari Satpol PP dan Kejaksaan setempat pun akan dibentuk.
Meski banyak spanduk larangan terpampang, warga tetap membuang sampah hingga menumpuk di sepanjang bahu jalan.
Lewat-lewat dari mana nggak tahu, itu ya nggak jelas. Sering udah diperingatin bagaimana, walaupun pakai apa pun udah nggak ini sih, udah susah dibilanginnya.
Selain di bahu Jalan Raya Sukahati, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Dampak membuang sampah sembarangan sudah terlihat di Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Tumpukan sampah rumah tangga kini sudah menutup aliran Sungai Kalibaru sepanjang ratusan meter.
Selain membuat pendangkalan yang dapat memicu banjir, rembesan air sungai mulai menggenangi jalan raya.
Warga pun khawatir sampah bisa menimbulkan penyakit.
Selain denda, upaya zonasi TPST di tiap komplek juga dikebut untuk menyiasati jarak buang sampah dengan permukiman.
Pasalnya keterbatasan jumlah armada pengangkut yang dimiliki dinas terkait.
Tak mampu menyapu sampah ke lokasi TPA Galuga dan Nambo yang totalnya mencapai 2.400 ton sampah per hari.